Anggota DPD RI Fahira Idris melaporkan Ade Armando ke Polda Metro Jaya.
Karena mengunggah foto Gubernur Anies Baswedan dalam versi Joker ke media sosial.
Menurut Fahira, Ade Armando sudah berkali-kali melakukan hal kontroversial.
Tetapi tak pernah terkena jeratan hukum.
Fahira Idris mengatakan kritik seharusnya disampaikan dengan etika dan di jalur yang benar.
Ia menekankan apa yang dilakukan Ade Armando adalah bentuk tidak pidana hukum.
Melanggar Undang-Undang Informasi dan Transaksi Elektronik.
Fahira pun menyebut sebagai dosen yang memiliki anak didik.
Seharusnya Ade Armando memberi contoh yang baik dalam menyampaikan kritik.
Ia menjelaskan apa yang dilakukan Ade Armando tak sejalan dengan permintaan.
Presiden Joko Widodo agar menyudahi kegaduhan.
Fahira berharap penegak hukum berani memproses laporannya dan menghukum Ade Armando.
Fahira menyatakan Ade Armando sudah sering dilaporkan kepada polisi.
Tetapi tak pernah terjerat hukum.
Pada 4 November nanti ia berencana menemui Kepala Polda Metro Jaya.
Untuk memastikan laporannya mendapat perhatian.
Karena Ade Armando ini bukan hanya sekali beliau melakukan hal-hal yang kontroversial ya.
Menyudutkan si A, si B, bahkan ulama, habaib, umat muslim dan sebagainya.
Sudah banyak jadi korbannya.
Tetapi ini karena yang jadi korbannya gubernur kita, gubernurnya warga Jakarta.
Saya merasa terpanggil juga untuk melaporkan.
Karena saya pikir harus ada efek jera lah.
Selama ini kan Ade Armando.
Selalu melakukan hal-hal itu, tapi selalu juga lolos dari jerat hukum selama ini ya.
Saya tidak tahu apa alasannya, tapi yang jelas lolos.
Dan saya merasa kali ini saya cobalah.
Ya, saya coba, saya yakin apalagi Pak Kapolrinya ini kan baru dilantik ya.
Pak Jenderal Idham Azis, saya punya keyakinan mungkin di bawah kepemimpinan beliau ini.
Ya, bisa hukum ditegakkan.
Bagi saya tidak boleh ada orang yang kebal.
Hukum lah di negeri ini.